Menjodohkan aku sama Mas Erwin. Jadi aku mau menikah sama Mas Erwin.
Dia selalu membela kamu.
Dia lebih sayang sama you daripada I.
Seumur hidup selalu mendapat apa yang I mau.
Seumur hidup selalu.
Selalu menuntut semua-semua yang I mau.
Tolong you jangan memandang I sebagai majikan you.
Tapi pandanglah I sebagai
Selamatin anak I.
I nggak mau kehilangan anak I.
Mau. Tolong jangan lihat ayah.
Udah gak punya harga diri lagi.
Saya meminta kepada seorang pembantu untuk menikah dengan anak
Saya. Saya mau.
Sama kamu, tolong. Nyonya. Kamu bisa menghibur dia, tolong urus dia.
Tolong urus anak saya seumur hidupnya.
Masih ada masa kritis yang harus dia lewati.
Saya harap agar Bapak bersabar dan terus berdoa.
Terima kasih, dok. Terima kasih.
Kalau begitu.
Itu saya permisi dulu.
Karena masih ada pasien yang harus saya periksa.
Sebaiknya kamu pulang dulu.
Terus papa gimana di sini?
Papa juga mau ajak mamamu pulang.
Kasihan udah lemes dia, nangis terus.
Besok kita datang lagi ke sini.
Coba aja kalau Erwin mau dengerin omongan Mama.
Apa yang keluar dari mulut Mama dia mau dengerin.
Nggak akan jadi begini anak mama.
Udah lama, udah.
Jangan salahin Erwin terus.
Memang udah nasibnya begitu.
Dia harus ngejalanin kejadian seperti itu.
Ini juga semua salah Papa kok.
Kok Papa yang salah?
Kalau Papa nggak setuju Erwin sama Anggrek.
Nggak akan jadi kayak begini.
Papa disogok sama kue aja langsung.
Setuju mereka pacaran.
Mama yang ngotot terus.
Ditusuk sama orang.

Ayah juga udah gak punya.
Aku benar-benar ngerasa bersalah sama Nyonya.
Aku udah banyak berhutang budi sama Nyonya dan keluarga Tuan Teddy.
Harusnya dihukum aja, aku nggak boleh ngelawan.
Aku nggak boleh nolak.
Apalagi sekarang dikawinin sama Mas Erwin.
Kalau aja aku terima tawaran Nyonya untuk menikah sama Mas Erwin.
Mas Erwin kan nggak akan jadi seperti ini.
Aku akan selalu nemenin Mas Erwin ke mana pun.

Akan selalu menjaga Mas Erwin.
Harusnya aku terima tawaran Nyonya.
Harus terima tawaran Nyonya.
Mas Erwin, kenapa Mas jadi seperti ini sih, Mas?
Saya kan udah pernah bilang sama Mas Erwin.
Mbak Anggrek tuh pasti sedih kalau lihat keadaan Mas Erwin itu sedih, Mas.
Pokoknya Mas Erwin harus terus berjuang ya, Mas.
Mas Erwin harus sadar.
Ya.
Mau menikah dengan Mas Erwin.
Saya serius, Mas.
Saya mau membahagiakan Mas Erwin.
Karena Mas Erwin baik sekali sama saya.
Tapi Mas Erwin harus sadar, Mas.
Mas Erwin harus sehat lagi.
Saya kan udah bilang sama kamu, Erwin.
Kamu gak mau dengerin omongan mama.
Jangan deket-deket sama Anggrek.
Gini nih jadinya.
Gak mau dengerin mama.
Kalau you nggak ketemu sama Angge.
Kan you nggak jadi gila.
Begini juga ketus.
Kayak begini, aduh.
Ada yang mau dengerin Mama. Kenapa you jadi kayak begini sih?
Erwin, Erwin anak laki-laki I kok jadi begini.
Udah lama, udah.
Nangis dari tadi, dialognya itu aja.
Papa you ini gimana sih? I lagi sedih nih.
Papa, you malahan pikirin dialog.
I, terserah I mau.
Ngomong apa? I lagi sedih.
Saya harap Nyonya nggak marah lagi sama saya, Nyonya.
Saya minta maaf dan saya udah pikirin semuanya.
Saya mau menikah dengan Mas Erwin, Nyonya.
Saya akan menjaga Mas Erwin seumur hidup saya, Nyonya.
Bangun you, I mau peluk you.
I mau peluk you.
I peluk you. Serius.
Beneran, you mau kawin sama anak
I? You urus anak I?
Iya, Nyonya.
Jadi kawin sama dia. Thank you, thank you.
I love you. You pembantu favorit.
Ayu, pembantu I, menantu.
Membantu I menantu.
Untung Satria nggak datang.
Maaf ya telat tadi ditilang polisi.
Dulu. Gue buru.
Buru ke sini ngebut, kangen sama lo.

Mesra. Coba kalau sampai neneknya.
Lihat kita nggak mesra, ntar ketahuan loh.
Ya kan tadi dia bilang sama Raka.
Ya mulai sekarang kita nggak usah pura-pura pacaran lagi.
Mau menjodohkan aku sama Mas Erwin.
Jadi aku mau menikah sama Mas Erwin.